Halo Sahabat Kompas TV, saatnya kita update 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini, Sabtu 18 Mei 2024.
Berita pertama, Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo memberi penghargaan kepada Satrio Casis Bintara Polri yang menjadi korban begal di Kebon Jeruk, Jakarta Barat.
Kapolri mengapresiasi keberanian Satrio melawan komplotan begal dan masih berniat mengikuti proses rekrutmen Polri.
Kabar bahagia ini diterima keluarga usai pemberian penghargaan berupa golden ticket dari Kapolri Jenderal Listyo Sigit kepada Satrio.
Lolos seleksi rekrutmen siswa Bintara Polri melalui jalur khusus disabilitas.
Kami mendapatkan informasi bahwa Ananda Tio ini kan sudah mendapatkan penghargaan dari Bapak Kapolri.
Untuk bisa mengikuti pendidikan Bintara Polri.
Sehingga kami hadir untuk memberikan dorongan moral dan semangat.
Serta mengucapkan selamat kepada Tio dan kedua orang tuanya.
Berita kedua, sejumlah delegasi World Water Forum ke-10 mulai berdatangan melalui Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Para delegasi diperkirakan akan terus berdatangan menjelang pertemuan internasional sektor air dunia.
yang digelar di indonesia ii bali pada delapan belas dua puluh lima mei dua ribu dua puluh empat
Forum menghadirkan sejumlah pihak membahas hal-hal terkait tata kelola air di dunia.
Berita ketiga, Partai Golkar resmi mengusung Khofifah Indar Parawansa dan Emil Dardak.
Untuk maju kembali sebagai calon gubernur dan wakil gubernur di Pilkada Jawa Timur.
Partai Golkar untuk Khofifah dan Emil Dardak diserahkan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Di rumah dinas Widya Chandra, Jakarta Selatan, Jumat malam.
Golkar kembali mendukung pasangan Khofifah Emil karena dinilai berhasil memimpin Jawa Timur selama 5 tahun terakhir.
Menurut Airlangga, pasangan Khofifah Emil juga akan didukung oleh partai-partai yang tergabung.
Dalam Koalisi Indonesia Maju lainnya, yakni Gerindra, Demokrat, dan PAN.
Mengeluarkan surat keputusan untuk mengusung Ibu Khofifah dan Mas Emil.